Semoga arwah Saskia tenang di alamnya.
Kalau darah mereka terus mengalir, mereka akan mati, Pak.
Kita tidak ada pilihan lain. Sebaliknya, tanpa melakukan apa pun, mereka tetap saja akan mati.
Jadi apa salahnya kita mencoba dan menyerahkan sepenuhnya kepada Allah.
Ada apa, Pak?
Saya mau melaporkan, Bu, kalau para pekerja sudah mulai memotong kayu.
Dan sekarang sudah kami tempatkan di pabrik.
Jadi besok pagi kita sudah bisa memulai untuk mengukirnya.
Terima kasih ya, Pak.
Jangan terima kasih kepada kami, Bu.
Karena Ibu patut terima kasih kepada anak muda yang bernama Robin.
Karena tanpa dia rasanya mustahil para pekerja mau bekerja lagi.
Ya, mungkin Bapak benar.
Saya sendiri bingung, Bu, dari mana datangnya anak muda itu.
Kamu benar, Ekom.
Rasanya kita juga masih memerlukan orang seperti dia.
Karena tanpa dia rasanya mustahil.
Dan bisa memberi semangat kepada anak-anak.
Nadia, pemuda yang bernama Robin itu kelihatannya baik sekali.
Malah terlalu baik mungkin.
Iya, kek. Tapi kenapa bisa orang seperti dia malah meninggalkan pekerjaan bagusnya sebagai seorang akuntan?
Dan malah memilih pekerjaan yang berat seperti itu.
Saya nggak habis pikir, kek.
Iya, tapi siapa yang tahu?
Bagaimana kalau apa yang dikatakannya itu

Kita sendiri juga nggak tahu kan, Kek?
ああ。
Nadia, sebaiknya kamu pergi ke daerah dia, cari tahu tentang dia.
Iya, kakek ingin tahu lebih banyak tentang anak muda itu.
Ngapain sih kamu?

Hanya membawakan teh.
Masih hangat. Permisi.
Nadia berangkat ya, Kak.
Sungguh tangkapan yang bagus.
Sungguh ular kobra yang amat besar.
wah indahnya ular ini
Indahnya ular ini.
Kobra yang amat besar.
Hati-hati.
Ayo nak, kita lanjutkan perjalanan kita.
Pak, apa tuh, Pak?
Lo udah dapat kabar belum dari Saskia dan Aditya?
Sepertinya mereka baik-baik aja, Bang.
Ada orang yang melihat Saskia dan Aditya di hutan.
Kapan, Bu? Hari ini?
Gimana sih Ibu? Bu, nih hari sebentar lagi gelap nih.
Mereka kok belum nyampe juga? Ke mana juga mereka? Hah?
Palingan mereka lagi di jalan.
Emang kenapa sih? Sabar dikit.
Kalau mereka baik-baik aja, mereka tentu udah nyampe ke sini, Di.
Ibu ini terlalu asik, terlalu datar, jadi tidak berpikir secara realistis.
Joko, tidak pantas kamu bicara begitu.
Kamu itu seorang pemabuk.
Bu, Bang Joko bener, Bu.
Kalau mereka ada masalah di jalan, Bu, mereka kan bisa telepon Ibu.
Bu, ada betulnya juga omongan mereka.
Harusnya kan Saskia menghubungi saya supaya saya nggak khawatir begini.
Iya, perasaan saya juga mengatakan kalau Saskia itu baik-baik aja.
Jadi omongan orang-orang desa itu nggak benar, Bang.
Mana mungkin orang desa itu bikin gosip kalau tidak ada sebabnya, Di.
Abang kira mereka ngelakuin apa di hutan, Bang?
Ya, orang-orang desa bilang kalau mereka pada bicara.
Maksudnya begini, Bu.
Saskia itu wanita yang sangat cantik.
Sedangkan Aditya, ya dia sih nggak jelek-jelek amat.
Tapi dia laki-laki normal, Bu.
Mereka berdua ada di tengah hutan.

Ya mereka pasti berbuat yang tidak-tidak lah.
Jangan bicara lagi.
Aditya ini pernah nyelamatin nyawa saya, Bang.
Lu sendiri yang bilang kalau mereka itu terlihat di villa itu, Di.
Firasat ibu bilang mereka sedang dalam masalah.
Ibu jangan nangis gini dong, Bu.
Ari jadi sedih nih, Bu.
Bu, pokoknya ibu tenang aja.
Ardi bakal cari Saskia, Bu.
Ardi janji sama ibu, Ardi bakal bawa Saskia selamat sampai di rumah.
Jadi pokoknya ibu jangan nangis ya.
Ibu tenang aja, Bu.
Yaudah, Bu. Edi sekarang berangkat dulu ya, Bu. Assalamualaikum.
Lu nggak pantas jalan sendiri ke hutan.
Gua akan nemenin lo.
Bener kan, Fatimah?
Kamu dengar sendiri kan?
Aditya tuh nggak bisa dipercaya.
Hari sudah gelap.
Hari ini seluruh dunia akan prihatin.
Bapak akan mendapatkan wanita yang jauh lebih baik dari dia.
Dia sudah meninggalkan bekas yang mendalam di hati saya.
Kamu tahu sendiri kan?
Selama ini nggak ada yang berani melakukan itu sama saya.
Seandainya kamu tahu bahwa akulah orang yang menciptakan tragedi itu.
Orang yang menikmati kesedihanmu dengan ibumu.
Dan sayangnya kamu gak tahu.
Bahwa aku sudah menyingkirkan wanita sialan itu.
Kamu akan jadi milikku selamanya.
Semoga arwah Saskia tenang di alamnya.
Kalau darah mereka terus mengalir, mereka akan mati, Pak.
Kita tidak ada pilihan lain.
Sebaliknya, tanpa melakukan apa pun, mereka tetap saja akan mati.
Jadi apa salahnya kita mencoba dan menyerahkan sepenuhnya kepada Allah.
Pak, Pak, Pak.
Mereka bergerak, Pak.
Mama kan harus makan.
Mama sedih sekali.
Impian Mama gak bisa terwujud.
kalau itu siap
Padahal Mama udah rela mengorbankan apa saja sekalipun diri Mama.
Asal impian mama terwujud.
Mama jangan bicara seperti itu.
Mama adalah orang yang paling penting dan berharga bagi hidup saya.
Saya akan berusaha untuk melupakan Saskia.
Saya mau hidup sama mama bahagia selamanya.
Dia bilang sih dia ngajar anak-anak yang kurang mampu di sini.
Tapi kira-kira tempatnya di mana ya?
Eh, Nat, tuh ada ibu-ibu.

Cuma saya agak sedikit heran.
Biasanya kan di sini banyak anak-anak yang suka main.
Tapi kok sekarang nggak ada?
Anak di sini kan semuanya pada sekolah.
Iya, apa Nona dia belum tahu kabar beritanya?
Berita apa, Bu?
Di sini ada seorang anak muda.
Dia datang dari Australia.
Dan dia mendirikan sekolah di desa kita ini.
Dia baik sekali.
Di sebelah sana, dekat rumah dia.